Kita ke informasi lain, Taman Mini menjadi salah satu pusat perayaan Tahun Baru di DKI Jakarta.
Dan langsung saja saya ajak Anda untuk memantau bagaimana situasi di Taman Mini Indonesia Indah, Jakarta Timur.
Terhubung bersama kami, koresponden CNN Indonesia ada Albi Pratama di sana.
Albi, bisa Anda jelaskan apa saja atraksi menarik atau hiburan yang sudah disiapkan untuk nanti malam di Taman Mini Indonesia Indah? Selamat siang, Puspa. Puspa, hari ini merupakan hari terakhir di tahun 2000.
Sama-sama menyaksikan malam pergantian tahun baru menuju ke tahun 2023. Seperti yang Anda katakan tadi, Puspa, saat
Saya sudah berada di Taman Mini Indonesia Indah yang baru juga selesai dilakukan revitalisasi selama 10 bulan dan baru kembali diresmikan pada bulan November lalu. Ini akan dipusatkan sebagai tempat pelaksanaan ataupun perayaan malam pergantian tahun 2022 ke 2023 di wilayah DKI Jakarta.
Nah, nantinya akan ada sejumlah acara ataupun atraksi-atraksi yang memang diselenggarakan di acara ini.
Nah, kalau Puspa bisa lihat di belakang saya, ini adalah panggung utama yang saat ini sedang dilakukan rehearsal oleh salah satu band nasional.
Itu ada Moka di sana yang saat ini sedang melakukan persiapan ataupun latihan.
Dan nantinya akan ada sejumlah pertunjukan lain, tidak hanya pentas musik dari band-band papan atas Indonesia.
Selain Moka nanti juga ada The Bagindas, lalu juga ada 420 dan lain sebagainya.
Nah, nanti juga serangkaian acara seperti misalnya parade budaya, lalu juga beberapa atraksi-atraksi juga akan dipusatkan.
Di sekitar Danau Archipelago yang ada di Taman Mini Indonesia Indah ini sendiri.
Dan Puspa, kalau misalnya Puspa mau nyusul bersama keluarga, teman-teman, ataupun masyarakat lainnya yang ada di sekitar Jabodetabek ini,
Tadi ketika saya tiba di kawasan Taman Mini sudah terlihat antriannya dan informasi yang saya terima dari Humas juga.
Mengatakan bahwa masyarakat yang datang ke wilayah Taman Mini Indonesia ini sudah mengantri sejak pukul 9 pagi.
Dan tadi juga terbukti ketika saya tiba di lokasi Taman Mini sekitar pukul 10.
Ini masyarakat sudah mulai mengantri di bagian pintu masuk untuk menuju sejumlah kawasan.
Nah, Puspa, ada yang harus disiapkan memang oleh masyarakat yang berencana untuk menuju ke kawasan Taman Mini Indonesia Indah sendiri.
Yang pertama adalah harus terlebih dahulu melakukan pembelian tiket secara online yang bisa dibeli di tamanmini.com.
Dan harga tiket yang berlaku pada hari ini adalah sebesar Rp50.000.
Ini lebih mahal Rp25.000 jika dibandingkan dengan hari-hari biasa karena hari ini sendiri Taman Mini akan beroperasi penuh selama 24 jam.
Jadi tadi pagi sudah buka dan nantinya akan terus buka sampai malam pergantian tahun baru ini sudah terlewati.
Nah, nanti untuk acara puncaknya sendiri sekitar pukul 7 waktu Indonesia Barat.
MC yang akan bertugas di lokasi ini sendiri akan mengumumkan bahwa acara utama akan dimulai di panggung yang ada di belakang saya.
Lalu rangkaian acara dimulai dan menjelang pukul 23.45 waktu Indonesia Barat juga nanti akan ada sambutan dari beberapa pejabat negara.
Di antaranya adalah Menteri BUMN Erick Thohir yang dijadwalkan akan hadir ke acara ini.
Dan juga nanti akan ada pejabat Gubernur DKI Jakarta, Heru Budi Hartono, yang juga akan memberikan sambutan dan juga resolusi-resolusi yang mungkin akan disampaikan kepada masyarakat yang datang ke sini untuk tahun 2020.
Nah, setelah itu akan ada countdown yang dilakukan pada pukul 23.55 waktu Indonesia Barat.
Yang merupakan detik-detik pergantian tahun baru yang menjadi acara puncaknya.
Nah, Puspa, kalau misalnya kita ingat kembali, ini adalah kali pertama kita semua kembali melaksanakan malam pergantian tahun baru yang begitu semarak.
Karena selama 2 tahun terakhir kita tahu bersama bahwa pandemi COVID-19 ini melanda dunia dan juga Indonesia sejak 2020 ke tahun 2021 dan dari 2021 ke tahun 2022.
Sehingga diprediksi akan banyak sekali masyarakat yang akan datang ke lokasi ini.
Mungkin lebih dari 40 ribu orang target dari Taman Mini Indonesia Indah sendiri.
Sehingga masyarakat ini harus tetap menjaga kondisi diri ya.
Apalagi cuaca ini agak sedikit mendung, walaupun siang hari ini cukup adem rasanya di lokasi saya melaporkan saat ini.
Tetapi kalau dari perakiraan cuaca yang disampaikan oleh BMKG beberapa waktu lalu, memang pada tanggal 30 ataupun 31 sampai dengan tanggal 2 Januari, prediksi di kawasan Jakarta memang hujan.
Sehingga harus ada persiapan baik fisik ataupun barang bawaan seperti misalnya payung, jas hujan.
Dan juga beberapa vitamin untuk menjaga stamina tubuh tetap bagus ketika berada di lokasi ini.
Dan jangan lupa, walaupun pemerintah sudah meniadakan PPKM di seluruh wilayah Indonesia, masyarakat tetap harus dijaga protokol kesehatannya karena juga diprediksi akan banyak masyarakat yang datang ke lokasi ini.
Dan Puspa, kalau misalnya Anda menyusul, masyarakat yang juga akan datang ke lokasi ini diharapkan untuk masuk melalui pintu 3 dan juga 4 Taman Mini.
nantinya juga disediakan beberapa slot parkir yang memang harus disediakan
Parkir yang memang tersedia.

4 ataupun roda 3, dan nanti setelah parkir di lokasi yang ditentukan, maka masyarakat ini akan diarahkan untuk menggunakan kendaraan shuttle bus yang merupakan kendaraan berbasis energi listrik.
Karena setelah dilakukan revitalisasi, Taman Mini ini sudah berubah konsep menjadi taman yang memperhatikan lingkungan dan juga berkelanjutan sehingga tidak ada kendaraan bermotor yang boleh memasuki kawasan ini.
Jadi masyarakat hanya tinggal memilih atau.
Memilih untuk jalan kaki ataukah menggunakan bus listrik yang sudah disediakan oleh pihak pengelola. Begitu, Puspa.
Oke, Albi, saya yakin ini jadi salah satu acara ya pergantian malam tahun baru yang sangat dinanti, cukup meredam kerinduan masyarakat akan hiburan khususnya di ibu kota dan sekitarnya.
Tapi kalau tadi Albi menyebut bahwa BMKG sudah memprediksi akan ada cuaca ekstrim sampai dengan akhir tahun ini.
Bagaimana antisipasi dari pihak penyelenggara mengingat itu di

Apakah ada tempat-tempat untuk berlindung yang sudah disediakan?
Kemudian bagaimana nanti antisipasinya yang akan dilakukan jika memang hujan yang cukup lebat terjadi di Taman Mini Indonesia Indah?
Ya Puspa, terkait dengan persiapan tersebut sebenarnya saya belum mendapatkan informasi resmi dari pihak pengelola sendiri seperti apa.
Dan sepanjang saya tadi juga sempat berkeliling di kawasan Taman Mini juga belum terlihat begitu banyak tenda-tenda yang memang diperuntukkan bagi para pengunjung yang datang ke lokasi ini.
Sehingga kalau saya melihat sejauh ini kelihatannya masyarakat ini akan berteduh di tempat-tempat yang mungkin bisa mereka singgahi ketika hujan.
Seperti misalnya di kawasan anjungan-anjungan kedaerahan yang jumlahnya ada 33, lalu juga di beberapa museum dan juga beberapa pujasera.
Tetapi walaupun begitu, diprediksi memang jumlah tempat berteduh itu tidak terlalu banyak.
Jika dibandingkan dengan masyarakat.
Sehingga masyarakat yang akan datang ke lokasi ini diimbau untuk mempersiapkan diri dengan membawa jas hujan ataukah payung dan lain sebagainya untuk melindungi diri dari terpaan hujan.
Tapi kita berdoa bersama semoga hari ini tidak turun hujan begitu Puspa.
Karena juga perakiraan cuaca yang diberikan oleh BMKG ini hanya bersifat perakiraan dan selebihnya ini tergantung situasi alam yang akan mendukung jalani acara.
Oke, kita harapkan lancar.
Kita lihat nanti semarak malam di Taman Mini Indonesia Indah seperti apa.
Albi Pratama, koresponden CNN Indonesia melaporkan dari Jakarta.